Banyak hal yang bisa dilakukan untuk mengisi momen libur Natal bersama keluarga.
Mulai dari berwisata, berkumpul bersama sanak saudara, atau berbelanja di Pasar Tanah Abang.
Selamat datang di Pasar Tanah Abang, pusat perbelanjaan terbesar di Asia Tenggara.
Pasar yang berdiri sejak tahun 1735 ini terbagi menjadi beberapa blok, salah satunya adalah Blok A.
Berbagai macam baju, mulai dari baju anak, remaja hingga dewasa semua ada di sini.
Selain itu, pulihnya ekonomi masyarakat pasca pandemi menjadi faktor lain ramainya pengunjung Pasar Tanah Abang.
Ada sih dampaknya terhadap penjualan di apa namanya di pasar ya. Tapi tidak terlalu signifikan dibandingkan dengan puasa dan Lebaran.
Pasar yang tidak pernah sepi pengunjung ini nyatanya mengalami penurunan jumlah pengunjung pada 2 tahun terakhir, tepatnya di masa pandemi.
November itu ada penurunan penjualan dan pengunjung di Tanah Abang juga Blok A itu agak menurun sih.
Lalu sekitar awal Desember itu juga masih agak sedikit menurun, tapi sekitar pertengahan bulan Desember itu mulai menaik lagi, atau pengunjung mulai banyak lagi, mulai ramai.
Meski begitu, Pasar Tanah Abang masih menjadi magnet surga belanja bagi para pengunjung baik dari Jakarta maupun luar daerah.
Yang ingin menghabiskan waktu libur Natal dan Tahun Baru.
Salah satunya Ocha yang memilih berbelanja di Pasar Tanah Abang dibandingkan liburan ke tempat wisata yang padat dikunjungi wisatawan.
Orang pada ini kan, jadi pada ke sini gitu. Udah lama sih nggak ke sini lagi, terakhir itu di tahun
2019. Iya sih, karena kebanyakan kan banyak orang luar ya, luar daerah belanja sini, ada peningkatan sih kalau saya lihat.
dari total tujuh delapan ratus tiga puluh tiga kiosk yang ada di blok a pasar tanah abang berapa orang yang menggunakan kiosk ini
Namun saat ini semua kios kembali dibuka.
Pihak pengelola memprediksi puncak keramaian akan terjadi pada 3 bulan sebelum Hari Raya Idul Fitri.